Menarik dan tampak cantik. Itulah kesan pertama yang terlihat dari kue brownies bermotif batik ini.
Brownies batik dengan kombinasi beragam warna ini adalah buatan dua bersaudara, Kiki Hapsari dan Ning Hapsari.
Warga Desa Gergunung, Kecamatan Klaten Utara, Klaten, Jawa Tengah.
Sudah 6 tahun dua bersaudara ini menggeluti bisnis kue brownies batik.
Kecintaannya terhadap batik menginspirasi mereka untuk mengkreasikan beragam motif batik Nusantara ke dalam bentuk kue.
Semua mereka mulai dari nol dan belajar membatik secara otodidak.
Seperti umumnya kue-kue brownies yang dibikin secara manual.
Menggunakan bahan utama seperti tepung terigu, gula halus, maizena, telur, bahan pelembut pembuatan cake, dan bahan kue lainnya.
Namun yang berbeda dari proses pembuatan brownies batik adalah mencetak.
Motif batiknya.
Diawali dengan memasukkan kertas roti dengan pola batik ke dalam loyang.
Setelah itu, proses membatik di atas pola tersebut menggunakan adonan.
Selesai proses membatik, barulah dimasukkan adonan sebanyak 3 lapis dan langsung dikukus selama 30 menit.
Tahap terakhir membuka loyang pada kue brownies.
Inilah tahapan yang harus ekstra hati-hati agar cetakan batiknya tidak rusak.
Pada saat terakhir kita membuka loyang dan membalik kue yang sudah jadi.
Nah, di situ adalah saat yang paling menegangkan karena kita kadang-kadang itu kegagalannya di situ.
Gambar kadang tidak menempel, gambar tidak sesuai dengan hasilnya, tidak sesuai dengan harapan atau ekspektasi kita.
Kue brownies batik buatan dua bersaudara ini dipasarkan ke berbagai
Daerah di tanah air seperti Jawa, Medan, Gorontalo, Surabaya, dan lainnya menggunakan media sosial.
Harganya pun juga terjangkau, yaitu Rp60.000 hingga Rp250.000 tergantung ukuran dan kerumitan motif batiknya.
Selain brownies batik, dua bersaudara ini juga membuat roll cake batik dan kue lapis batik.
Dalam sehari, mereka bisa memproduksi kue dengan 20 jenis motif.